Ya, Andra, saat ini kita akan melihat juga respon dari netizen seputar ulang tahun Pak Ahok untuk hari ini ya.
Kira-kira dari mana saja sih ucapan ulang tahun ini?
Ya, berikut rangkumannya yang kami cuplik dari program Connected Ramadan.
Dan kita lihat dari akun yang pertama.
Datang dari komedian Denny Cagur.
Ia mencuit HBD Pak Ahok.
Semoga Bapak selalu diberikan kesehatan agar bisa jagain APBD.
Dari tikus-tikus dan selalu diberikan kesabaran atas semua fitnah.
Yang kedua datang dari akun drummer band Samsons, Konde Samsons.
Ia mencuit Dirgahayu Pak Gub Ahok.
Selalu berharap yang terbaik untuk Anda.
Pokoknya tak perlu takut apa yang terjadi.
Sikat terus, Pak.
Tagar HBD 50 Ahok.
Selanjutnya ucapan datang dari komposer Addie MS.
Selamat ulang tahun Pak Ahok.
Dan selanjutnya ucapan datang dari sutradara film Reni Fernandez.
Selamat ulang tahun Gubernur Jakarta Basuki Cahayapurnama.
Semoga selalu bertransformasi menjadi lebih baik.
Dan yang terakhir ucapan datang dari akun @shekwe.
Nggak marah meski sering difitnah.
Kalem dikritik meski haters.
Demi amanah yang lebih besar.